Jadi selama ini ternyata lo suka juga sama Dewi, Ndre.
Jadi lo dengar apa yang gue bilang, Sat?
Saat gue tahu perasaan lo sama dia seperti apa, Sat.
Cuman gue sendiri kadang-kadang gue gak bisa cegah perasaan.
Pak, ada mobil Pak Andre di depan.
Kamu berhenti di belakang mobilnya.
Saya mau turun.
Dan baru kali ini aku nyadarinnya.
Aku nggak denger.
Tadi ada truk lewat, aku nggak dengar.
Lagian ngapain sih jauh-jauh?
Ternyata Dewi nggak dengar.
bagaimana vu loucon dia sih
Ngomong apaan?
Ibu nggak makan?
Ibu udah makan, Wi.
Ibu temenin kamu aja.
Gimana kerjaan kamu di kafe?
Baik-baik aja, Bu.
Dewi betah kok.
Waktu ibu pernah ke kafe.
Ibu lihat ada laki-laki yang gagah, hitam manis.
Pak Jimmy itu rekan bisnisnya Pak Josh.
Jadi Dewi mengenal Kamil sebagai Jimmy.
Berarti dia sama sekali nggak tahu.
Kalau laki-laki itu adalah ayah kandungnya.
Bu, kenapa?
Enggak, dia sering ke sana, Wi.
Ya lumayan sering, Bu.
Mereka kan punya proyek bareng.
Kenapa, Bu? Kenal?
Enggak, ibu nggak kenal.
Izinkan aku untuk ketemu dengan Dewi putriku.
Aku nggak akan pernah membiarkan Mas ketemu sama Dewi sampai kapan pun.
Jadi Andre juga betul-betul suka sama Dewi.
Andre juga cinta sama Dewi.
Dan baru kali ini aku nyadarinnya.
Aku benar-benar cinta sama
Selama ini.
Aku selalu disingkirkan dan diremehkan di kantor.
Aku selalu jadi nomor sekian di rumah ini.
Tapi apa aku sanggup kehilangan Dewi?
Apa aku rela?
Perasaan aku sekarang lega.
Biarpun Dewi nggak dengar.
Meneriakan perasaan aku ternyata memang bikin lega.
Dan bikin aku sadar dan mengakui kalau aku mencintai Dewi.
Perasaan ini datang dengan sendirinya.
aku enggak akan pernah punya niatnya
Punya niat sedikit pun untuk hianatin kamu.
Lo lagi sibuk nggak?
Bisa kita ngobrol sebentar?
Jadi selama ini.
Ternyata lo suka juga sama Dewi, Ndre.
Jadi lo dengar apa?
beritahu kepada gue adek
Saat gue tahu perasaan lo sama dia.
Seperti apa, Sat. Gue tahu, Sat. Cuma
Gue sendiri kadang-kadang.
juga aku cakap samalu juga
Emang gue akuin.
Suka sama dia.
Karena dia itu nggak dengar apa-apa.
Apa yang gue bilang, dia sama sekali nggak dengar, Sat.
Lo nyuruh gue tenang apa berarti lo gak akan ngejar-ngejar Dewi lagi, Andre?
Gue tahu ini kedengarannya sangat memalukan, Re.
Seakan-akan kayak gue gak peduli sama lo.
Tapi boleh nggak?
Lo relain Dewi untuk gua.
Gue tahu, Ndre, kalau Dewi juga belum bilang kalau dia suka sama gue. Tapi
Tapi aku akan berusaha, Andre, untuk dapetin dia.
Lo kan selama ini selalu dapetin apa yang lo mau.
Relain Dewi untuk gue ya.
Kan lo tahu, Sat.
Dari dulu sampai sekarang.
Dan kalau emang lo itu mencintai Dewi.
Thanks banget.